Selama sebulan penuh, Kota Bandung akan mengadakan ratusan pertunjukan seni.
Dimulai pada tanggal 25 September hingga 27 Oktober 2017 mendatang.
Ratusan kelompok seni dari berbagai bidang seni mempersiapkan karya mereka.
Untuk mensukseskan acara yang diberi nama Seni Bandung yang pertama.
Menjelang dimulainya pagelaran seni tahunan di Kota Bandung,
Panitia Persiapan Seni Bandung yang pertama terus berkoordinasi.
pasalnya mulai tanggal dua puluh lima september dua ribu tujuh belas
Panggung-panggung di Bandung akan diisi oleh berbagai penampilan, kolaborasi, dan juga pameran.
Selama satu bulan penuh, Kota Bandung akan disuguhi pertunjukan musik, teater, sastra, tari, dan seni rupa.
Total ada 156 kelompok seni yang melibatkan 2.475 seniman.
Dan dari 44 lokasi yang dipersiapkan, akan ada 688 aktivitas seni.
Air, tanah, dan udara diangkat menjadi isu utama.
Namun para seniman masih diberi kebebasan lain untuk berekspresi dalam pagelaran seni Bandung yang pertama ini.
Lalu kita sampaikan bahwa seni Bandung adalah sebuah cara pembacaan geoestetik kesenian di Bandung.
Dengan berbagai kecenderungannya.
Lalu kita menawarkan beberapa hal, misalkan air, tanah, dan udara untuk isu.
Kemudian juga tentu beberapa kelompok teater misalkan ada penghormatan pada sejarah.
Karena gaya bentuk.
Mereka atau pilihan mereka terhadap pemikiran kan tidak selalu soal lingkungan.
Jadi ini adalah ruang terbuka untuk berekspresi selama sebulan.
Salah satu partisipan Seni Bandung yang pertama ini adalah komunitas Sekewut.
Komunitas yang berdiri sejak tahun 2015 ini memperdayakan warga di sekitar Sekepanjang, Kecamatan Cibeunying Kidul,
Untuk membuat film tanpa dasar pengetahuan tentang film sama sekali.
Meski dengan segala keterbatasan, kini sudah 52 judul film yang mereka hasilkan.
Dan mereka tetap bersemangat dalam berkarya.
Bagi komunitas Sekewu terlibat dalam pagelaran seni tahunan Seni Bandung yang pertama ini adalah sebuah kebanggaan.
Dengan adanya Seni Bandung sebetulnya itu buat berkah secara pribadi buat saya.
Artinya ada pengakuan, walaupun kita hanya bermodalkan satu kamera sederhana.
Fuji yang sudah tua gitu, dan itu juga hasil servis.
Sampai saat ini kadang-kadang saya juga sedih, kita tidak punya peralatan lain selain itu.
Tapi yang pertama, yang paling saya banggakan adalah semangat dari warga untuk terus berkarya.
Karya-karya seni yang kolaboratif dan banyak memperdayakan masyarakat.
Merupakan kelompok seni yang banyak ditampilkan dalam seni Bandung yang pertama.
William Nasution, Bandung.